Satu hari pasca pembukaan resmi Olimpiade Tokyo 2020.
Kontingen atlet Indonesia mulai bertanding di berbagai nomor.
Medali pertama untuk Indonesia ditorehkan oleh atlet angkat besi.
Putri Windy Cantika Aisah.
Dengan total angkatan 194 kg.
Bagaimana peluang tim Merah Putih untuk terus menyumbang medali di Olimpiade Tokyo?
Kami akan langsung membahasnya dengan Chef de Mission.
Kontingen Indonesia, Rosan Roslani.
Yang bergabung melalui sambungan telepon dari Tokyo, Jepang.
Selamat sore, Pak Rosan.
Apa kabar, sehat Pak?
Alhamdulillah, selamat sore Mas.
Oke, ini satu hari setelah pembukaan langsung cetak medali kita.
Merespon medali pertama yang diraih di Olimpiade Tokyo 2020 ini?
Ya, tentunya kita semua sangat senang.
Dan ini tentunya bisa menimbulkan motivasi untuk atlet atlet kita yang lainnya.
tidak hanya di angkat besi
Juga di cabang-cabang lainnya.
Untuk bisa berprestasi secara maksimal.
Termotivasi ya tentunya untuk menggenjot kembali performa.
Agar menyumbangkan medali-medali lainnya.
Pak Rosan, ini kan diselenggarakan di tengah pandemi.
Tentunya banyak pembatasan yang menyebabkan mungkin performa akan kurang.
Ini kalau melihat hal hal ini.
Apakah ini akan mempengaruhi bagaimana tim Merah Putih kita bertanding di sana, Pak Rosan?
Ya, saya sih melihatnya ini tidak mempengaruhi tim kita ya.
Sekarang semangat tetap tinggi.
Dan juga protokol kesehatan ini kan memang sangat ketat sekali di sini dilaksanakan.
Dan kita pun sudah memberikan.
Memberikan pengertian dan pemahaman kepada para atlet.
Bahwa ini adalah olimpiade yang berbeda.
Dan kita harus mengacu kepada persyaratan yang mereka sudah berikan.
Melalui playbook dan yang lain-lain.
Dan kita harus comply, harus ikuti ini dengan baik, benar.
Sehingga kita semua bisa mengikuti acara ini dengan baik.
Baik, ini kemarin kita juga sempat berbincang-bincang dengan Menpora yang menyebutkan bahwa.
Saat ini Olimpiade menjadi target utama pemerintah dalam bidang pencapaian prestasi olahraga.
Pak Rosan, bagaimana kemudian menerjemahkan target ini lewat strategi yang ditampilkan tim kita di Olimpiade Tokyo, Pak?
Ya, memang dari Pak Menteri, Pak Menpora dan pemerintah.
Menargetkannya adalah perbaikan peringkat dari Rio de Janeiro kemarin.
dari olimpiade sebelumnya di dua ribu enam belas
2016. Karena Olimpiade sebelumnya kan kita di urutan 46.
Nah, tapi kita juga harapkan.
Kita bisa melakukan yang lebih baik dari segi medalinya.
Kalau di sana kita mendapatkan satu emas, dua perak.
Tentunya harapannya kita bisa memperbaiki tidak hanya peringkat.
Tetapi juga perolehan medali di Olimpiade Tokyo ini.
Oke, kalau target dari Pak Rosan dan tim saat ini yang ada di Jepang.
Berapa target yang ingin dicapai dalam peraihan medali, Pak?
Ya, tentunya kita ingin.
Tadi saya sampaikan.
Kita ingin mendapatkan lebih dari satu emas bisa.
Paling tidak bisa mendapatkan dua emas gitu.
Jadi apa ya kita inilah kita sampaikan kepada.
Untuk berusaha semaksimal saja untuk merah putih.
Itu yang kita sampaikan.
Setuju, dan apa pun hasilnya tentunya masyarakat Indonesia akan selalu bangga.
Dengan perjuangan yang dilakukan oleh para atlet di sana.
Pak Rosan, dari 8 cabang olahraga yang ditampilkan,
Peluang terbesar kita untuk memenangkan medali bagi Indonesia.
Apa pun itu perak, perunggu ataupun emas.
Ada di cabang olahraga apa saja, Pak Rosan?
Ya, tentunya kita ketahui adalah di cabang bulu tangkis.
Kemudian di cabang angkat besi.
Dan kita harapkan ada kejutan dari cabang panahan putra.
Oke, panahan putra diharapkan bisa menyumbang medali selanjutnya.
Saat ini yang sedang bertanding nomor apa saja, Pak?
Dan bagaimana kemudian kondisi para atlet kita di sana juga?
Secara keseluruhan, secara umum melihat saat ini.
Jadi.
Olimpiade juga dilakukan di tengah pandemi.
Penonton tidak ada begitu.
Apakah ini juga mempengaruhi kesehatan mental?
Performance dari tim atlet kita?
Ya, tadi yang saya sampaikan.
Kalau di kesehatannya alhamdulillah baik.
Dan semangatnya sangat tinggi.
Karena di tengah COVID ini 19.
Tapi kita sudah memberikan pemahaman kan.
Ini tidak membuat mereka jadi mengganggu.
Pak Rosan, ini semoga benar-benar hasil maksimal bisa ditorehkan oleh tim Merah Putih di Olimpiade Tokyo 2020.
Kita titip salam untuk para atlet yang sedang berjuang mengharumkan nama bangsa di Olimpiade Tokyo 2020 ini.
Untuk sementara terima kasih Pak Rosan Roslani.
Selamat sore waktu Jakarta, Pak.
Oke, selamat sore dan mohon doanya selalu ya Mas ya.